Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hampir setiap tahun Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Andir di Kabupaten Bandung selalu terkena banjir.
Untuk mengatasi hal tersebut, tahun ini pemerintah Kabupaten Bandung menganggarkan ratusan miliar rupiah.
Untuk mengatasi banjir yang terjadi setiap tahun di tiga kecamatan, yaitu Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Andir.
Pemerintah Kabupaten Bandung sudah menyiapkan anggaran sebesar 150 miliar rupiah.
Anggaran yang berasal dari APBD Kabupaten Bandung 2017 meningkat lebih dari dua kali lipat dibandingkan anggaran tahun 2016 yang hanya berkisar 70 miliar rupiah.
Jadi sebetulnya bisa saja pemerintah daerah dengan dana yang demikian besar itu fokus pada normalisasi drainase.
Itu tidak masalah selama yang penyebab persoalan lainnya juga ditangani secara proporsional oleh pemerintah pusat.
anggaran sebesar satu ratus lima puluh miliar rupiah tersebut
Miliar rupiah tersebut akan difokuskan untuk penanggulangan banjir di 5 wilayah.
Yaitu Banjaran, Bojong Soang, Dayakolot, Rancaekek, dan Majalaya.
Untuk tahun 2017, penanganan banjir berfokus pada perbaikan saluran air atau gorong-gorong.
Normalisasi drainase, pengerukan sedimen, dan pembangunan tanggul sungai.
Anggaran totalnya kalau di data kami itu mungkin sekitar 100 lebih 124 miliar di sini.
Nah, itu terbagi beberapa kegiatan dan program.
Di data saya ini ada untuk khusus.
Pembangunan saluran drainase dan gorong-gorong itu bisa mencapai 64 miliar lebih.
Kemudian penanganan banjirnya langsung itu sekitar 20 miliar lebih.
Nah, sementara itu yang data dari kami.
Kemudian juga ada dibagi-bagi berdasarkan wilayah yang sering tergenang.
Masyarakat pun berharap penambahan anggaran akan memberikan dampak yang signifikan terhadap penanganan banjir di Kabupaten Bandung.
Kemarin kan katanya cuma 60 miliar ya, tapi nggak berdampak apa-apa.
Mudah-mudahan sih 150 miliar ini ya beneran lah, supaya benar-benar banjirnya udah nggak ada lagi.
Menurut saya sih nggak apa-apa 150 miliar.
Karena di daerah kita sendiri itu masih banyak gorong-gorong yang perlu dibenahi kan.
Kalau misalnya pemerintah dengan benar mengurusi semuanya pasti bisa.
Saat ini penanganan banjir di Kabupaten Bandung dilakukan oleh tiga stakeholder berbeda, yaitu pemerintah Kabupaten Bandung,
Pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dan pemerintah pusat yang dilakukan oleh Badan Besar Wilayah Sungai Citarum.
Franky Wijaya, Bandung.